Waktu Indonesia Barat.
Proses pemakaman dilakukan secara militer.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD melepas jenazah Tjahjo Kumolo.
Sementara Menteri Sekretaris Negara Pratikno menjadi inspektur upacara pemakaman.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menyampaikan bela sungkawa atas wafatnya Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Presiden menyampaikan ucapan bela sungkawa secara virtual karena masih berada di Uni Emirat Arab.
Dalam kunjungan kenegaraan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya atas nama
Berpulangnya saudara kita, sahabat kita, Bapak Tjahjo Kumolo, Menteri PAN RB hari ini, Jumat 1 Juli 2022 pukul 11.10 di Jakarta. Pak Tjahjo adalah pribadi yang tenang dan sederhana.
Seorang tokoh teladan dan nasionalis sejati.
Yang penuh integritas dan setia mengabdikan dirinya untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Semoga almarhum Pak Tjahjo Kumolo mendapatkan tempat terbaik di sisi Allah SWT.
Dan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan dan keikhlasan.
Selain keluarga, proses pemakaman dihadiri sejumlah pejabat negara.
Mulai dari para menteri-menteri hingga petinggi partai politik.
Tim Liputan CNN Indonesia.